Kali Kangkung resmi diberlakukan one way atau satu arah menuju Jakarta.
One way resmi berlaku sejak pukul 15.00 waktu Indonesia Barat tadi.
Mulai dari kilometer 414 hingga kilometer 75.
Hal ini dilakukan untuk memperlancar arus balik Lebaran 2022.
Yang puncaknya akan mulai berlangsung hari ini.
Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan ingatkan pengendara.
Untuk tidak melaju dengan kecepatan tinggi dan beristirahat.